Bisa deketin Wulan.
Sekarang. Iyo.
Baru ko sampai kapan di sana, Man?
Ya kalau berapa lama gue.
Gue belum bisa pastiin.
Keadaan bokap gue gak membaik.
Gue pindah sekolah di sini.
Kau itu ke Jakarta mau mengejar cita-cita kau.
Kau mau jadi dosen sastra?
Kau bilang kau mau memajukan sastra Indonesia.
Kalau kau di sini bagaimana dengan cita-cita kau itu?
Roda mesin yang kunaiki ini.
Apa dia kembali pun.
Aku tak tahu.
Yang kini ku tahu.
Hanya Wulandari.
Yang sekarang jauh dan kurindu.
Yang sekarang jauh.
Dari tatapan mataku.
Kok didiemin sih makanannya?
Ini dimakan, Lan.
Itu siapa?
Ah, Mama tahu nih.
Jangan-jangan kau punya pacar di Jakarta ya?
Cuma foto ini yang gue punya.
Garing banget nih. Udah lama gak ketemu sama Roman. Iya, gue juga.
Lu apaan sih ikut-ikutan aja? Tahu ngapain sih pakai ikut-ikutan? Kayak lo.
Lo tau kan si Devon dulu ngedeketin lo?
Nah, sekarang dia juga ngedeketin si Wulan.
Tapi yang gue lihat sih nggak nyangkut-nyangkut.
Si Wulannya aja kegatelan banget sama si Roman.
Aduh, Bella, kenapa sih harus diajarin juga?
Lu suruh dong si Devon buat perjuangin si Wulan.
Biar lo aman perjuangin si Roman.
Bel, tapi bener juga sih.
Mendingan lo suruh Devon deketin si Wulan.
Suruh dia deketin yang gencar.
Biar si Roman gak deket deketin Wulan lagi.
Bagus juga tuh ide kalian berdua.
Ya, kalau gitu gue samperin Devon dulu ya.
Gue punya saran bagus banget buat lo, biar lo dapetin Wulan.
Jadi gini, Roman itu kan lagi pergi.
Ini tuh kesempatan bagus banget biar lo deketin Wulan.
Jadi nanti kalau misalkan Roman udah pulang.
Wulan itu udah jadi milik lo.

Kali lo. Ini gue.
Juga lagi.
Ngobrolin masalah itu sama teman-teman gue.
Gue udah ngerencanain semuanya.
Yaudah, bagus kalau gitu.
Good luck ya semuanya.
Guys, jadi gimana?
Pada ngerti nggak yang tadi gue omongin?
Lan, lo mau gak jalan sama gue?
Lebih santai, lebih santai.
Lan, lo mau gak jalan berdua sama gue?
Gak ada lo emang kayak ada yang kurang, Man.
Mungkin ini semua takdir dari Tuhan.
Bisa deketin Wulan.
Sekarang.
Iyo, sekarang dong tentunya.
Pantesan aja jalan singit.
Tadi namanya salah.
Wulan tuh ke sono, bukan ke sono. Ke sono.
Bob, ini tuh sekolah.
Kalau gue ditolak lagi, harga diri gue jatuh.
Makanya, iya, aduh kapan aja.
Jangan sekarang, enaknya di mana ya?
Ya kalau mau sepi sih.
Gunung Anak Krakatau tuh.
Habis nembak lu mandi lahar lu.
Orang gak pernah serius lu, Bob ya.
Lagian nyari yang sepi gimana?
Nih, di rumahnya.
Rumahnya sepi tuh.
Gak malu-malu amat.
Ah, itu sudah.
Boleh banget tuh.
namanya apaan yang berarti
makanya gak ada apa apa
kamu cin ei
Bisa buka pintunya nggak?
Saya udah pelan-pelan loh.
Jangan bikin gue marah.
Lan, Lan, lu kenapa, Lan?
Lu jawab gua, lu kenapa, Lan?
Kok mati sih?
Sinyalnya jelek lagi.
sinyalnya jelek lagi
sinyalnya jelek lagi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
sinyalnya jelek lagi
sinyalnya jelek lagi
sinyalnya jelek lagi
sinyalnya jelek lagi
sinyalnya jelek lagi
sinyalnya jelek lagi
sinyalnya jelek lagi
sinyalnya jelek lagi
sinyalnya jelek lagi
sinyalnya jelek lagi
sinyalnya jelek lagi
sinyalnya jelek lagi